Yos, ada apa?
Nggak tahu bang, kenapa itu Kuat tiba-tiba marah sama saya. Loh.
Tadi Kuat menceritakan kalau dia lihat Joshua.
Kayak naik turun tangga ragu ragu yang saya tangkap waktu itu.
Terus sampai dikejar pakai pisau, kenapa?
Terus ini bilangnya nggak tahu kenapa Kuat marah-marah.
Terus, "Ayo kamu dicari ibu, Yos."
Karena waktu itu kan sambil jalan yang mulia, sambil jalan ke arah.
Depan garasinya rumah yang kediaman yang saya tempati itu.
Dan Om Kuat ada di garasi, mungkin melihat Om Kuat.
Iya, emangnya kenapa?
Ya nggak tahu, Bang, kenapa itu Kuat tiba-tiba marah sama saya.
Yaudah, yaudah, sabar dulu, sabar dulu. Yaudah, tarik nafas dulu.
Terus dia duduk, yang mulia.
Pembatas garasi antara garasi kami dengan garasi tetangga.
Duduk di situ, saya biarkan aja.
Terus saya jalan ke arah garasi.
Saya nggak lihat Joshua terus.
Saya ke depan lagi.
Karena saya pikir Yosua dicari ibu yang mulia.
Saya ke depan lagi, saya lihat terus Joshua.
Jalan ke saya terus.
Oh, dicari ibu.
Terus, yaudah bang masuk.
Dia di depan, yang mulia.
Masuk ke lewat garasi.
Melewati Om Kuat sama Richard.
Waktu itu memang ada sempat tatap tatapan yang mulia.
Terus masuk ke kamarnya Susi.
Lewat kamar Susi.
Masuk, naik ke atas yang mulia.
Naik ke atas terus.
Saya sampaikan pintu kamar ibu kan.
Setengah hampir tertutup.
Tapi nggak tertutup, saya buka.
Terus ibu cuma yang.
Waktu itu saya lihat.
Apa ya, pucat lemah gitu yang mulia.
Terus Joshua nya masuk.
Waktu itu Joshua langsung.
Kayak gini yang mulia.
Duduk di situ.
Terus saya lihat.
Saya nggak dicari.
Yaudah saya tutup aja pintu yang ram.
Karena pintunya ada dua, yang mulia.
Yang dalam buka ke dalam.
Yang ram buka keluar.
Yang pintu dalam.
Jadi saya tutup yang pintu ram.
Terus setelah itu saya hanya.
Berdiri di daerah situ aja yang mulia.
Melihat ke arah dalam, yang mulia.
Karena saya tidak tahu.
Setahu saya dari cerita Om Kuat.
Berarti masalahnya ada perselisihan.
Om Kuat dengan.
Ada selisih paham gitu kan.
Selama berapa lama?
Joshua berdua dengan saudara Putri di dalam?
Tidak terlalu lama yang mulia waktu itu.
Apa yang dibicarakan?
apa yang dibicarakan
Saya sempat kepo, yang mulia.
Apa sih, ada apa sebenarnya?
Saya dengar cuma kayak yang.
Gitu aja yang mulia.
Jadi pas kayak gini.
Ada pembicara tapi yang.
Kecil, yang mulia.
Saudara tidak tahu?
Saya sempat mencari tahu.
Kurang dari 10 menit.
Kelar yang mulia. Kurang dari 10 menit.
Tadi saudara menemukan saudara Putri.
Di situ ada saudara.
Terdakwa Kuat dan Saudara Susi.
Di lantai dua ada.
Chandrawati sedang apa pada saat itu?
Pada saat pertama saya ketemu.
Dengan Om Kuat.
Suruh lihat ibu, lihat ibu.
Itu ibu sudah tiduran, yang mulia.
Oh, sudah tiduran di atas tempat tidur.
Bukan duduk lagi.
Bukan, tiduran tapi bukan yang tidur.
Kayak bersandar gitu yang mulia.
Terus saudara tadi cerita.
Sudah saya kejar pakai pisau.
Saudara Kuat kan tadi mengatakan begitu kan?
Terdakwa Kuat mengatakan.
Dia saya kejar pakai pisau.
Siap.
Dalam benak saudara saat
Itu.
Kenapa harus dikejar pakai pisau?
Eh.
Waktu itu saya cuma pikir.
Ini ada selisih paham yang mulia.
Ya, makanya ada selisih paham.
Jadi bukan bercanda.
Selama kan paling lama.
Di antara para terdakwa.
Di antara para saksi ini yang paling lama ketemu?
Dengan Kuat ini kan saudara.
Siap, yang mulia.
Apakah karakter Kuat itu memang seperti itu?
Setahu saya ya.
Tidak pernah sih mengejar pakai pisau.
Kalau sepengetahuan saya di.
Lah, berarti kan.
Ketika dia sudah mengejar pakai pisau.
Berarti ada sesuatu yang besar kan.
Waktu itu saya hanya berpikiran kalau.
Ada perselisihan antara Kuat.
Sama Yosua yang mulia.
Belum tahu apa masalah.
Masalahnya. Belum tahu, Yang Mulia.
Kalau saudara belum tahu ada masalahnya apa.
Pada saat saudara kan ditugaskan mencari.
Saudara mencari Joshua, tapi kenapa yang saudara justru
Amankan senjata.
Waktu turun yang mulia, saya sudah mencari.
Ketika saya mencari ke kamar.
Saya melihat ada.
Senpi Steyer. Nah, setelah itu saya baru berpikir.
Tadi Om Kuat.
Membawa pisau mengejar Joshua.
Saya takut kalau Joshua itu.
Nanti akan membalas.
Itu yang mulia.
Jadi saya berinisiatif, oh.
Senpinya amankan dulu.
Gitu yang mulia. Kalau toh membalas pun kan.
Ada saudara di situ?
Kalau seseorang sudah.
Dalam kondisi yang mungkin.
Sedangkan mempunyai senjata.
Kemungkinan lebih besar resikonya.
Ini yang mulia.
Saya tidak bisa mencegah, yang mulia.
Saya mencoba menganggap saudara sebagai.
Yang paling senior di sini.
Tapi tetap menurut saya.
Kok nggak masuk di akal gitu loh.
Saudara ditugaskan mencari.
Tapi malah saudara mengamankan.
Jadi karena saya lihat senpi terus saya teringat dengan.
Ceritanya Om Kuat.
Yang sempat mengejar menggunakan pisau.
Saya berpikir kalau di situ.
Nanti kalau Yosua tidak terima bagaimana?
Mulia. Oke, saudara kemudian.
Amankan, saudara kunci.
Iya. Rumahnya di kamarnya Brata.
Siap. Terus tadi Joshua.
Ngobrol dengan Putri.
Siap yang mulia.
Apa nggak tambah aneh?
Sekarang saudara hadapkan.
Dan tadi pada waktu.
Joshua mau naik ke atas pun.
Sempat bertemu dengan Kuat.
Dan tatap-tatapan, kan begitu?
Tatapannya mereka mungkin saling menantang lah ya.
Siap, pokoknya tatap-tatapan yang mulia.
Siap, yang mulia.
Terus saudara biarkan.
Mereka berdua bertemu.
Dan saudara mencoba mencari tahu.
Tapi saudara tidak tahu.
Siap, yang mulia. Apa terusan kemudian?
Apa kayak ada gestur ibu untuk.
Saya masuk gitu yang mulia kan.
Saya beberapa kali melongok ke arah.
Terus kayak ibu manggil, terus saya masuk.
Yosua yang bilang kalau nggak salah yang mulia.
Udah bang, ibu istirahat.
Keluar itu Yosua.
Kayak setelah menangis yang mulia.
Terus di saat perjalanan turun.
Ada apa sih?
Oh, kok gak apa-apa sih?
Saya pikir berarti tadi perselisihan tadi.
Antara Yosua dengan.
Om Kuat sudah.
Disampaikan ibu kalau mungkin.
Hanya berpikiran seperti itu yang mulia.
Setelah turun. Gimana? Coba menurut saudara gimana?
Jadi tadi kan saya berpikiran ada perselisihan antara.
Kuat dengan Yosua.
Setelah keluar Yosua itu udah lebih tenang yang mulia.
Nggak kayak yang pertama saya temui. Waktu pertama, oke. Iya.
Waktu ketemu.
Saya temui kan nggak tahu itu bang kenapa.
Masih marah, masih emosi yang mulia.
Setelah keluar dia udah lebih tenang, yang mulia.
Terus saya tanya.
Ada apa sih Yos? Ada apa sih Yos?
Sampai bawah, yang mulia.
Yos, apa senjata?
Amanin di atas ya.
Masuk kamar yang mulia.
Saya duduk di.
Enggak berapa lama.
Dia keluar lagi.
Yang mulia. Saya nggak tahu ke mana.
Terus saya juga ikut.
Saya masuk ke.
Saya udah nggak lihat ada siapa siapa.
Di situ. Terus saya masuk ke.
Dalam ruangan lagi.
Nggak lama si Yosua.
Masuk ke kamar.
Mau istirahat mungkin yang mulia.
Terus Om Kuat.
Waktu itu datang.
Terus bilang, saya mau tidur di sini.
Kasur juga untuk tidur di situ juga yang mulia.
Terus setelah itu.
Mau tidur itu.
Saya sempat tanyakan ke Om Kuat.
Ada apa sih om tadi ribut-ribut?
Nggak tahu saya.
Apa? Tadi lihat.
Joshua itu naik turun.
Tangga gitu loh, dari apa.
Mengendap-endap, naik turun tangga.
Terus saya gedor kacanya malah lari.
Ke situ Yosua balik lagi.
Saya tanya ada apa?
Dia lari lagi.
Saya ambil pisau di dapur.
Terus saya naik ke atas, ibu.
Depan kamar mandi gitu.
Oh, terus pisaunya mana?
Udah Om, udah taruh dapur.
Nggak usah dipilih-pilih lah.
Tadi pada saat.
Mempersilahkan Joshua untuk menemui.
Itu kan pintunya tidak tertutup ya?
Yang waktu saya sama Joshua?
Siap yang mulia, pintunya hanya.
Tertutup setengah lebih lah yang mulia.
Setengah lebih.
Artinya saudara masih bisa ngawasin lah.
Oh iya, yang mulia, masih bisa.
Dan ketika saudara sudah keluar dari.
Ketika Joshua keluar dari ruangan itu.
Waktu itu keluar.
Seperti setelah nangis, yang mulia.
Dan saudara Kuat juga cerita.
Bahwa saudara saat.
Nanya ke Kuat bahwa dia.
Menangis waktu di.
Tegur pertama sama Kuat.
Saudara Putri tidak ada.
Cerita apa pun, peristiwa apa sampai.
Saudara Richard dan saudara.
Tidak ada cerita, yang mulia.
Nggak ada cerita.
Artinya tidak ada peristiwa apa pun yang.
Saudara tahu saat itu?
Yang saudara dengar hanya.
Saudara Kuat mengejar pakai
Membawa pisau kepada.
Iya, yang mulia.